Udah Sel sama aku aja ya. Udah sama gue. Kalian berdua bisa diem gak sih? Please banget nih gue mohon.
Kasih gue hidup dengan tenang.
Udah ada mobil, udah ada motor.
kayak olahraga kok disini dengarnya
Rara, kamu tumben banget peluk opa sekenceng ini, opa sesek tahu.
Opa bisa nggak usah protes?
Rara tuh takut banget kehilangan Opa Davin.
Jadi.
Diam.
Ya Opa tahu, Ra.
Opa juga gak mau kehilangan kamu.
Tapi ini beneran kamu meluknya kenceng banget.
Opa sampai sesek loh.
Udah, pokoknya diam.
Mana mau peluk opa kayak gini aja.
Rara kenapa ya?
Kok kayaknya aneh banget dari tadi.
Gue juga takut sebenarnya.
Tapi kalau gue nunjukin, Rara pasti makin ketakutan ntar ngadepin anak-anak di sekolah.
Kalau misalkan mau bareng sama pacar pacarnya?
Saya mending sama bapak aja.
Saya tunggu, Pak.
Saya nitip motor saya ya.
terima kasih mbak
Lu tuh gak tahu ya arti situasi ini itu apa gitu.
Mau gue kasih tahu?
Nih, itu tandanya ya situasi ini tuh semesta mendukung supaya gue bisa anterin lu ke sekolah.
Kan udah gue sering bilang sama lo, kita tuh jodoh.
Emang lo yakin?
Lo naik motor itu gak bakal mogok dan gak bakal bikin dia susah.
Ya kelihatannya butut bagi gue.
Tipe-tipe orang yang lihat sesuatunya dari materi.
Lu kayak begini, Michelle gak akan pernah suka sama lu.
Gue kasih tahu.
Ya elah, makin ditanya.
Tadi gue udah bilang kalian diem.
Gak bisa denger apa?
Budek banget, kayak gue bilang diam ya diam dong.
Gua mau nungguin Bapak ojek.
Lu lupa ya?
Semalam kan kita udah ketemu sama Rara sama Davin.
Kita udah janji sama dia.
Kita mau bantuin dia pagi ini.
Kalau kita telat, ya.
Kasian gak sih sama Rara sama Davin? Lagi pula nih ya.
Gue pernah baca di.
Gue lupa pokoknya.
Gue pernah baca yang intinya adalah kita itu kalau lagi mau berbuat suatu kebaikan.
Jangan setengah-setengah, tapi harus fokus, harus tuntas.
Eh, lu tuh gak usah nyari alesan ya.
Lu kan suka banget modus-modus.
Yang meluk-meluk dia siapa?
Til ya kalian berdua lama-lama.
Nih sentil aja dia nih.
Sampai dorong gua lu.
Kan kita nggak pernah lewat sini.
Ya kan sekarang kita udah gak perlu sembunyi sembunyi lagi.
Ya udah kita lewat jalan yang biasanya.
Kita udah mau go public kan?
Tapi Rara masih deg-degan tau.
Lagian si Arin jahat banget sih.
Rara kan ngiranya hubungan kita bakalan aman sampai kita lulus.
Jujur Opa Davin lega banget.
Akhirnya kita nggak perlu backstreet lagi, Ra.
Tapi ya, Opa sebenarnya nggak pengen teman-teman Opa tahu dengan cara kayak begini.
Berarti selama ini Opa Davin gak happy ya pacaran sama Rara.
Bukan gak happy sayang. Ya Opa gak enak aja terus-terusan bohongin teman-teman Opa.
Ya Opa pengen punya pacar itu, ya Opa kenalin ke teman-teman Opa.
Tapi apa lagi sayang? Udah ya kamu tenang aja.
Udah sel sama aku aja ya.
Udah sama gue.
Kalian berdua bisa diem gak sih? Please banget nih gue mohon. Kasih gue hidup dengan tenang dong.
Kalian kalau pergi-pergi aja, lu udah ada mobil, lu udah ada motor, pergi aja.
Tuh dengeran, pergi.
Ah, enak kan lo disuruh pergi juga.
Ya gue bakal pergi, nanti gue barengan. Kenapa?
Udah, gue juga tungguin enak. Ya udah tungguin.
Hai, Pak.
Maaf, Mbak. Gak.
Lama ya. Gak apa-apa. Kayak olahraga kok di sini denger ya.
Gue juga capek nih ada dia.
Gue gak capek sama lo. Loh, loh, Loh, apa?
Panas masuk mobil. Udah, sana. Tuh.
Aduh, gua mau malu dinosaurus, dinosaurus.
Wah, itunya dibalikin dulu dong, Pak.
Cepet ya, Pak. Enggak apa-apa.
Lari, Pak, kalau bisa.
Eh, mau nggak?
Eh, yaudah gini, yuk.
Gue ikut. Lu ngapain sih? Ah.
Makanya lu jangan gitu lah.
Aku juga ada motor.
Kalau kalian lagi ribut nih, gue kasih ya.
Ribut sekarang 5 menit.
Gue udah kasih waktu.
Ya udah makanya diam.
Enggak.
Oh.
Jadi nggak jadi, Sel?
Dari tadi pagi, Pak.
Jangan sampai gue gebukin.
Kan pacar saya marah.
dari pagi lo aku sampe berdua ngobrol lagi
pokoknya gue denger nih
karena orang lu baru tanam
dari pagi orang lu baru tanam
Dari pagi orang lu baru sampai juga.
Sudah.
Ngebut kalau bisa.
Gue ikutin lah.
Dancer boy, gue mau masuk.
Kayak ada suara dah.
Masuk tinggal masuk.
Hadang nih. Hah?
Oh, gue baru tahu dinosaurus.
Ya, ini baru datang lagi.
Gue kepo banget.
Sebenarnya gue kasihan sih.
Sama si Rara.
Gue gak peduli ya.
Pokoknya mereka harus putus.
Dan diperlakukan sama.
Kayak gue dulu sama si Budi.
Beta ini sangat menjunjung keadilan.
Bagi seluruh rakyat IPS.
Jadi percaya sama beta.
Semua akan diselesaikan.
Dan Ale dan semuanya ya.
Beta pikir e.
Ale punya kawan itu pasti ikut Andin.
Karena tidak mungkin toh.
Davin ini dia akan tergoda.
Kalau anak IPA itu tidak centil.
Udah stop ya.
Bisa gak sih kalian semua tuh
Jangan ribut mulu.
Tunggu aja sampai orangnya datang.
Tapi kalau Davin suka duluan sama Rara.
Berarti hukuman Davin harus lebih berat.
Tapi kalau Rara yang salah.
Dia yang harus lebih berat dihukum.
Kawan. Bagaimana dengan mosaik foto-foto kemarin yang Ale bilang itu? Hah? Sudah.
Jadi kah? Beta paling penasaran sekali, pengen cepat lihat hasilnya.
Kecap, botol kecap. Emang hobi ya lo ngecap ke mana-mana. Temennya sendiri aja dimanfaatin buat ngerjain orang.
Lain. Gak jelas banget. Denger ya, kalau mau ngomongin itu jangan kencang-kencang di nanti yang lain tuh bisa.
Denger, nggak enak kan gue cuma bikinin buat lu doang. Ayo mama e, beta lupa kawan. Maaf e. Tapi tuh kalau seandainya.
Nona Riva sama Farel tahu ini, woi, mereka pasti ribut minta dibuatkan juga, kawan. Iya, makanya udah.
Rahasia kita aja ya. Oke kawan, rahasia dijaga ya.
Ya ampun, El, berantakan banget sih ini kamar. Ampun.
Deh nih anak. Duh, bingung mulai dari mana ya nih beresinnya. Ini apa lagi?